Bila dibandingkan dengan waktu saya kecil dulu.
Sudah banyak sekali perubahannya.
Mulai dari padatnya gedung-gedung tinggi di tengah kota.
Hingga kemacetan akibat lalu lalang para pelaju yang mencari pundi rupiah.
Akan tetapi, perubahan yang saya maksud ini tidak melulu yang buruk.
Banyak juga contoh perubahan yang justru membuat hidup menjadi lebih baik.
Perkembangan yang terjadi di Jakarta tidak terlepas dari dulunya Jakarta.
Seperti apa sebenarnya ibu kota Indonesia ini pada masa dulu?
Ingin sekali saya kembali ke masa itu dan menjadi penontonnya.
Rasa penasaran saya kepada masa lalu Jakarta membawa saya ke kawasan Kota Tua.
Di mana terdapat salah satu pelabuhan yang menjadi pusat perdagangan di Nusantara pada masa lalu.
Karena letaknya yang strategis,
Maka banyak bangunan penting bagi pemerintahan masa itu.
Yang didirikan di kawasan yang menjadi cikal bakal kota Jakarta ini.
Mata saya tertuju pada salah satu bangunan yang masih kokoh nan tegap berdiri.
Saya yakin bahwa bangunan ini sangat penting keberadaannya pada saat itu.
Ya, bangunan ini adalah gedung De Javasche Bank yang kini sudah
Sejenak, saya menghayati arsitektur museum ini.
Sebuah gambaran perubahan dari masa ke masa yang menuju ke arah lebih baik.
Melangkahkan kaki ke dalam bangunan ini, kedatangan saya disambut oleh Pak Galih.
Beliau yang menemani saya berkeliling di museum ini untuk memberi ilmu yang lebih dalam.
Belajar bukan hanya persoalan membaca, tetapi melihat secara langsung peninggalan sejarah dapat menambah wawasan dan pengetahuan kita, apalagi ditambah dengan imajinasi kita yang tanpa batas.
Museum ini memiliki banyak ruang yang membuat saya tercengang ketika melihatnya, seperti ruang emas moneter, ruang numismatik,
Hingga ruang diorama yang menampilkan perjalanan sejarah perekonomian negeri ini.
Bukan hanya itu, saya pun terkagum dengan deskripsi evolusi uang hingga sejarah berkembangnya bank syariah.
Sumber informasi sarat makna ini tidak mungkin saya.
Saya sia-siakan tanpa belajar darinya.
Menjadi penulis selalu menggugah saya untuk bertualang lebih jauh.
Masih banyak dinding saksi bisu perjuangan negeri yang harus saya pelajari sebagai wawasan yang harus saya wariskan.
Minimal untuk diri sendiri yang nantinya saya harap bisa dibagikan kepada yang lain.
Saya anak bumi pertiwi.